Seorang penjual lalapan di kota Probolinggo Rabu siang tewas mengenaskan setelah tertabrak kereta api di perlintasan kereta tanpa palang pintu.
Kerasnya benturan membuat korban terpental sejauh 50 meter.
Tangis histeris pecah saat orang tua dan kerabat melihat Salman Alfarisi, warga Kelurahan Triwung Kidul,
Kecamatan Kademangan, Probolinggo, sudah terbujur kaku di lokasi kejadian.
Salman tewas setelah ditabrak kereta api Tawang Alun jurusan Banyuwangi Malang pada Rabu siang.
Peristiwa berawal saat korban usai memotong ayam untuk usahanya berjualan di warung, kemudian melintasi rel kereta api tanpa palang pintu.
Korban yang sedang berboncengan dengan kerabatnya sempat diperingatkan seorang warga jika akan ada kereta melintas.
Tetapi dia mengabaikan peringatan itu, korban terus melaju.
Namun saat tepat berada di atas rel, mesin motor korban mati.
Mengetahui ada kereta api yang melintas, sayangnya Salman terlambat untuk
Menghindar dan langsung tertabrak kereta api.
Akibat derasnya benturan, korban dan motornya terpental sejauh 50 meter dan jatuh ke dasar sungai.
Korban tewas di lokasi kejadian, sementara motornya rusak parah dan patah menjadi dua.
Dari barat, orangnya kan dari barat.
Dari barat ada anak-anak sekolah yang memperingati.
Pak, Pak, ada kereta api dari selatan.
Terus saja, terus macet.
Macet sepeda motornya.
Dan motornya macet, orangnya mau lari, nggak bisa, sudah dekat.
Kepentingan penyelidikan, jasad korban langsung dibawa ke kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh guna dilakukan otopsi.